Orang yang disebut ayah oleh Amira. Aku harus
Tahu dia mengenai hal itu.
Juga berusaha membunuh kamu. Masih ingat?
Itu yang kamu sudah dianggap meninggal. Rasain kamu, karena kamu sudah berani macam-macam sama Pak, walaupun Bapak
Sama Bu Leni udah berpisah. Tapi kalau
Keadaan kayak gini Bapak ya mau nggak mau harus tinggal di sana, Pak, buat istirahat. Kok Bapak kayak ketakutan gitu? Kenapa, Pak? Karena saya sebenarnya bukan. Saya sebenarnya.
Bukan. Sebenarnya bukan apa, Pak. Bapak mau bilang kalau sebenarnya Bapak itu bukan papanya Rizky.
Jawab yang jujur sama saya, Pak. Apa Bapak sebenarnya bukan papanya Rizky?
Bilang iya kalau ternyata bapak ini ayah saya.
Amira cari ayah ke mana-mana ya.
Amira kangen banget sama ayah.
Oke, mungkin sekarang Ayah belum ingat apa-apa.
Tapi Amira janji Amira akan ingetin semua kejadian waktu itu.
Amira akan kembaliin semua ingatan ayah.
Nanti kita bisa kayak dulu lagi ya.
Amira, ibu, ayah.
Amira ini anak ayah.
Ayo tolong jawab, Pak.
Jawab yang jujur, Pak.
Tapi aku memang bukan bapaknya Rizky.
Kemungkinan besar aku adalah orang yang disebut ayah oleh Amirah.
Aku harus kasih tahu dia mengenai hal itu.
Dia juga berusaha membunuh kamu.
Yang kamu sudah dianggap meninggal?
Rasain kamu, karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya.
Biar kamu merasakan mati dua kali.
janganlah kamu menggantung saya
Kalau aku bilang aku bukan papanya Rizky.
Melainkan ayahnya Amira.
Berarti kemungkinan besar memang Prabu adalah musuh besarku di masa lalu.
Seperti yang diceritakan Wisnu waktu itu.
Padahal tadi aku lihat Amira dekat sekali dengan Prabu.
Kemungkinan besar nantinya Prabu juga akan tahu kalau aku adalah ayahnya Amira.
Prabu pasti akan kembali berusaha mencelakai.

Sampai aku betul-betul mati.
Dan aku tidak akan pernah bisa berkumpul lagi dengan keluargaku yang sebenarnya.
Rasanya kurang bijaksana kalau sekarang aku mengatakan yang sebenarnya pada Amira.
Paling nggak aku harus bisa menjaga keselamatanku dulu.
Dari tangan Prabu.
Dan mengingat semua masa laluku dengan pasti.
Baru aku bisa mengaku siapa diriku yang sebenarnya.
Sebetulnya aku nggak tega harus mengecewakan Amira.
Tapi ini adalah yang terbaik.
Saya benar-benar papanya Rizky.

Kamu sudah menyakiti hati kamu.
Saya terlalu berharap ayah saya masih hidup.
Sampai-sampai saya menyakiti hati saya sendiri.
Tapi kenapa Bapak nggak mau pergi ke rumah Buleni?
Saya sebenarnya memang sudah pisah dengan Ibu Leni.
Dan menurut saya nggak pantas tinggal di sana terus.
Rizky dan Bule ini selalu menahan saya karena.
Karena kesehatan saya memang belum pulih.
Tapi sekarang saya sudah kuat.
Saya sudah kuat, dok. Saya harus pergi dari rumah itu.
Atau enggak saya anterin Bapak ke rumah Bapak yang lama aja.
Saya harus cari tempat lain, Amira.
Atau nggak gini aja, Pak.
Karena sekarang Bapak masih sakit.
Bapak tinggal di rumah saya aja dulu ya.
Sampai Bapak bisa nemuin tempat tinggal buat Bapak.
Mungkin aku juga bisa sambil cari tahu.
Kenapa ibunya Amira ngotot bilang suaminya sudah meninggal?
Sama sekali enggak, Pak.
Rumah saya deket sini kok.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya orang yang paling tidak suka diberi janji-janji kosong.
Sepanjang hidup saya, tidak ada satu orang pun yang berani ingkar janji dari Prabu Wijaya.
Maaf Pak, maksud Pak Prabu apa ya?
Kalau mengenai urusan kerja, sepertinya saya sudah menyelesaikan sesuai dengan prosedur dan peraturan yang ada, Pak.
Bu Leni tahu ini bukan urusan kerjasama kita.
Ini soal mantan suami ibu.
Mantan suami saya.
Maksud Bapak, dia sudah mengganggu ketenangan Bapak dan keluarga Bapak.
Iya, untuk saat ini dia memang belum mengganggu saya ataupun keluarga saya.
Tapi saya yakin itu tidak akan berlangsung lama, Bu Leni.
Karena saya lihat dengan mata kepala saya sendiri dia masih berkeliaran di sekitar saya.
Apa Bu Leni bohongin saya waktu bilang dia itu sudah pergi?
Iya begitu, Bu.
Enggak, Pak Prabu.
Saya nggak mungkin berani membohongi Pak Prabu.
Begini saja, Pak.
Coba saya cek sekali lagi.
Kalau memang itu benar-benar dia dan masih berkeliaran mengganggu Pak Prabu.
saya sendiri akan turun tangan kepadanya
saya akan membahas sekali lagi
Pakai pingsan segala.
Mana? Mana orang yang saya suruh kamu jaga?
Saya tidak berhati-hati, Bu.
Tadi waktu saya menyuntikkan dia obat.
Malah dia menyergap saya, Bu.
Mungkin dia berhasil kabur, Bu.
Dia memang udah kabur, goblok.
Masa suruh jagain satu orang aja nggak bisa?
Saya betul-betul minta maaf, Bu.
Mau marah-marah kayak apa pun juga percuma.
Toh orang itu sudah kabur.
Berarti kemungkinan memang benar.
Orang yang dilihat sama Pak Prabu adalah orang itu.
Pak Prabu bisa.
Orang itu juga pasti gak akan berani kembali ke rumahku.
Dan harusnya dia nggak akan ganggu Pak Prabu lagi.
Pasti dia juga udah gak mau sampai ketahuan sama aku dan disekap lagi.
Lagi pula, aku juga udah capek berurusan sama orang yang gak jelas itu.
Amira lihat dia pingsan.
Bawa orang ini pergi dari sini, Amira.
Suruh dia keluar dari sini.
Ibu dengar Amira dulu dong, Bu.
Tadi Amira ketemu dia, dia lagi pingsan.
Dan sekarang dia kondisinya lagi kurang sehat, Bu.
dan kebetulan dia udah kembali ke rumahku
Tempatnya tadi deket rumah, jadi Amira bawa ke sini.
Ibu nggak peduli Amira. Mau dia pingsan.
Mau dia sekarat, mau dia mati.
Bye.
Sampai jumpa.